Nyi Arum tidak akan bisa kembali ke wujud aslinya.
Tidak akan bisa menjadi manusia.
Jangan sampai kamu menyentuh air sungai Cikapundung yang sudah tercampur ramuan ini.
Benar kan Akang siap menjadi suami saya?
Dan siap menghadapi apa pun yang terjadi.
Apa pun akan Akang lakukan.
Nek, bagaimana Jaka bisa ketemu dengan Nyi Arum, Nek?
Sebenarnya Nyi Arum itu sangat baik.
Kenapa dengan Nyi Arum, Nek?
Nyai Arum adalah penunggu dari Sungai Cikapundung.
Adalah siluman ikan.
Nyi Arum siluman ikan.
Sifat Jaka saat ini adalah bukan sifat aslinya.
Karena dia dipengaruhi oleh Nyi Arum.
Oleh sebab itu,
Nyai harus segera memisahkan hubungan Jaka dengan Nyi Arum.
Sebelum Jaka menikahinya.
Nenek, nenek di mana?
Nyai harus segera menolong Jaka.
Jangan sampai Jaka menikah dengan Nyi Arum.
Karena kalau Jaka menjadi pengikut siluman ikan,
Nyai tidak akan pernah bertemu lagi dengan Jaka.
Jaka, aku harus menolong Jaka.
aku harus menolong jaka
Kamu tuh udah pulang?
Jaka teh sedang merapikan ini semua, Bu.
Kan sebentar lagi Jaka akan menikah dengan Nyi Arum.
Jaka, lebih baik kamu pikir-pikir dulu.
Ibu gak mau kamu ninggalin ibu.
Ibu teh ngomong apa sih, Bu?
Kan Jaka tidak bilang kalau Jaka akan meninggalkan ibu.
Jaka teh akan tetap menikah di sini.
Dan bakal tetap tinggal di sini juga.
Apa alasan ibu?
sehingga ibu tuh tidak setuju kalau jaka menikah nyi arum
Nyi Arum.
Karena Nyi Arum itu bukan manusia.
Dia itu siluman.
Bu, Ibu teh jangan sembarangan kalau ngomong.
Nyi Arum itu teh bukan siluman.
Nyi Arum teh bidadari yang sengaja dikirim oleh dewa.
Yang sengaja dijodohkan sama Jaka.
Harusnya tuh ibu bersyukur karena Jaka yang dipilih untuk dijodohkannya.
Jaka, kamu itu udah diguna-guna sama siluman itu.
Kamu tuh jangan percaya apa yang diomongin sama dia.
Dia itu siluman.
Jangan pernah ngomong Nyi Arum teh siluman.
Karena Nyi Arum teh bukan siluman.
Ibu teh tidak tahu apa-apa tentang Nyi Arum.
Jaka yang lebih tahu.
Jaka tidak akan menuruti kata-kata ibu.
Karena Jaka akan tetap menikahi Nyi Arum.
Apa yang harus aku lakukan agar Jaka bisa melupakan Nyi Arum?
kayak bau batang
Ada apa, Wira?
Kami ada perlu, Ki.
Kalian tunggu sebentar.
Ternyata lawanmu cukup tangguh.
Dia dilindungi oleh kekuatan dari Sungai Cikapundung.
Penunggu Sungai Cikapundung.
Dia adalah siluman ikan.
Dan jika sampai siluman ikan itu menjelma menjadi manusia.
Berarti dia sedang jatuh cinta kepada seorang pemuda.
Karena siluman ikan itu adalah seorang wanita yang cantik.
Yang bernama Nyi Arum.
Dan biasanya pemuda yang disukai Nyi Arum.
Akan diberikan kekuatan yang sulit untuk dikalahkan.
Wah, jangan-jangan wanita cantik itu yang bersama si Jaka tuh, Kang.
Tidak salah lagi, Ki.
Apa kalian melihat siluman ikan itu?
Kami melihat Jaka memiliki seorang kekasih.
Seorang wanita yang sebelumnya tidak pernah kami lihat, Ki.
Dan wanita ini cantik sekali.
Tidak salah lagi.
Jangan sampai mereka menikah.
Apa yang terjadi?
Laki-laki itu akan menguasai tanah Pasundan.
Dan kekuatan mereka akan semakin sulit untuk dikalahkan.
Kalian harus segera bertindak.
Lalu apa yang harus kami lakukan, Ki?
Dengan ramuan itu, kamu bisa menandingi kekuatan Jaka.
Dan ini ramuan untuk memusnahkan siluman ikan itu.
Kalian harus segera menabur ramuan ini ke Sungai Cikapundung.
Sebelum bulan purnama, Nyi Arum berendam di sungai dalam wujud manusia.
Dan dengan hanya ramuan ini, Nyi Arum tidak akan bisa kembali ke wujud aslinya.
Tidak akan bisa menjadi manusia.
Jangan sampai kamu menyentuh air sungai Cikapundung yang sudah tercampur ramuan ini.
Baik, Ki. Kalau begitu kami pamit sekarang, Ki.
Sebaiknya Akang tunggu saja di tepi sungai ini.
sampai jumpa lagi kang
Baiklah.
namunret teman anti suami ya
Ini. Jangan sampai ada orang.
saat lukis dia
Jaka di mana, Jaka?
Nyai sudah sadar.
Sebenarnya ada apa, Nyai?
Dia diguna-guna sama Nyi Arum.
Siluman ikan penunggu.
Sungai Cikapundung itu, Ki.
Aki cari Jaka.
Jangan sampai dia menikahi Arum.
Nyai tunggu di sini ya.
Saya akan mencari Jaka.
kau tak akan menikahimu